Siapa tahu bisa jadi petunjuk.
Makasih infonya enggak.
Kalau begitu gue langsung cabut ya.
Butuh bantuan kasih tahu aja.
Mana sih lama?
Keluar keluar sendirian ya. Iya, Mas. Kok Papa bisik-bisik ke Mama?
Bisikin apa sih?
Papa suruh mama itu.
Supaya istirahat di rumah.
Jagain adiknya Rena.
Eh, tadi udah pamit belum sama opa?
Tadi sebelum opa ke kamar mandi.
Aku udah pamit.
Ya udah, bagus.
Saya berangkat dulu ya.
Rena udah berangkat?
Ya kalau gitu papa pulang juga ya.
Papa mau mampir sebentar.
Mau jenguk Elsa sama mama.
Dan aku minta maaf aku belum ke sana.
Aku harus jagain rumah sama jagain mama dulu.
Nanti Papa salamin ke mereka ya.
Salam.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Udah pada siap untuk PKL hari ini?
Wah, siap dong, Mbak.
Kalau gitu kebetulan Pak Randy juga udah datang.
Langsung aja ya, saya antar ke ruangannya.
Selamat pagi, Pak Randy.

Saya.
bisa gak dikasih perhatian
Yang mau program PKL di sini.
Oh iya, silakan.
Kalau gitu saya panggilkan dulu ya, Pak.
Ternyata ini benar Mas Randy-nya si Kiki Aminarti.
Jadi anak buah cowoknya Kiki.
Saya ucapkan selamat datang.
di pt pengkuasaan
Asisten pribadinya Pak Aldebaran.
Saya yang akan mengawasi kegiatan kalian.
Selama PKL di sini.
Dan saya minta ke kalian.
Untuk kerja di sini.
Agar baik, jujur, dan ulet.
Siap, Pak, ya bisa, Pak.
Saya mengasih tugas pertama kalian di hari ini.
Taruh dulu deh. Ya. Ya. Hati-hati. Hati-hati, no. Ya. Kursinya. Pa, Ma. Ya. Ya.
Makasih ya udah anterin.
Aku ketemu sama Rena.
Maaf, aku boleh minta tolong sekali lagi nggak?
Apa bisa mampir ke bakery?
Tolong belikan kue yang bagus buat keluarga Aldebaran.
Sebagai ucapan terima kasih hari ini.
Pokoknya habis dari sini mama sama papa beliin kue buat Rena ya.
Pokoknya kamu gak usah khawatir ya.
Papa sama Mama akan pesan dan kirimkan langsung.
Ya udah kita pulang dulu ya sayang ya.
Kalau ada orang yang berusaha untuk nyerang bokapnya.
Lo tahu siapa pelakunya?
Kalau nggak mungkin minimal lo pernah ngebahas ini dengan Roy.
Kalau nggak dengan bokap lo.
Gue gak pernah ngebahas ini sama Roy.
Bokap gue itu orangnya tertutup.
Apa pun masalah pribadi yang dia punya, dia nggak pernah cerita ke orang lain.
Sekarang menurut gue yang paling terpenting.
Kalau nggak lu berusaha cari barang-barang bokap lo.
Siapa tahu bisa jadi petunjuk.
Makasih infonya enggak.
Kalau begitu gue langsung cabut ya.
Butuh bantuan kasih tahu aja.
Roy pernah bilang sama gue.
Dia punya feeling.
Kalau ada orang yang berusaha untuk nyerang bokapnya.
Sekarang menurut gue yang paling terpenting.
Kalau nggak, lu berusaha cari barang-barang bokap lo.
Siapa tahu bisa jadi petunjuk.
Makasih infonya enggak.
Kalau begitu gue langsung cabut ya.
Butuh bantuan kasih tahu aja.
Mana sih lama amat? Eh. Hei.
Ya ampun, mana aja sih lo?
Lo mau ngapain sih ngajakin gue ketemu?
Kerjaan gue masih banyak.
Ada yang penting mau gue omongin sama lu.
Udah lo gak usah pesen minum, udah gue pesenin.
Waktu gue cuma setengah jam ya.
udah gue pesenin
udah gue pesenin
Duit gak dibawa mati, Al.
Enjoy aja, kenapa sih? Santai.
Lo ngerasa aneh gak sih?
Sama sekretarisnya bokap.
Yang mana ya?
Lu nggak tahu cantik begitu ah.
Gue ngerasa aneh sih, Al.
Dia lulusan luar negeri juga.
Tapi kok mau sih jadi sekretarisnya bokap?
Ya buat pengalaman kali.
Gue kalau jadi dia, Al.
Gue bikin perusahaan sendiri.
Ngapain gue jadi sekretaris bokap?